Kita beralih ke informasi lainnya.
Komplotan pencuri spesialis baju yang beraksi di sebuah toko di Jalan Pahlawan, Kabupaten Mojokerto.
Terlibat kejar-kejaran dengan polisi.
Satu orang pelaku berhasil ditangkap setelah warga ikut membantu penangkapan.
Puluhan warga perumahan Meri, Kecamatan Kranggan, dikejutkan dengan aksi penangkapan pelaku.
Sindikat pencurian baju oleh kepolisian Mojokerto.
Mobil pelaku terhenti di jalan buntu permukiman, sedangkan para pelaku kabur ke areal persawahan setempat.
Aksi kejar-kejaran ini sebelum terhenti setelah pelaku berhasil kabur dari toko baju di Jalan Pahlawan.
Atau 5 km dari lokasi kejadian.
Dari penggeledahan mobil pelaku, petugas berhasil menemukan sejumlah surat kelengkapan mengemudi dan KTP pelaku.
Serta tumpukan baju hasil curian.
Namun demikian, satu pelaku TH berhasil diamankan setelah tertangkap warga.
Penangkapan ini dilakukan setelah polisi berhasil mengidentifikasi para pelaku dari sejumlah aksinya yang terekam kamera CCTV.
Dalam aksinya, para pelaku memiliki peran berbeda untuk mengelabui pemiliknya.
Masuk tapi berjeda. Terus.
Habis itu kan keluar, yang satu kan keluarnya ke timur, yang satu keluarnya ke barat.
Yang ke barat itu sing ketangkep.
Baru dia nggak ngaku. Terus ditaruh di sini juga nggak ngaku tetap. Baru di polsek ini tadi dia pengakuannya.
Kini polisi masih melakukan pengejaran dua pelaku lainnya yang identitasnya sudah dikantongi.
Sedangkan satu pelaku berhasil ditangkap, kini masih menjalani pemeriksaan di Polsek Mojosari.
Agung Wibowo, Mojokerto.